Pemirsa, 1 Juli 2023 institusi kepolisian Republik Indonesia genap berusia 77 tahun.
Sejumlah langkah ditempuh Kepala Kepolisian Negara RI Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo.
Beserta jajarannya untuk memulihkan citra Polri di mata publik.
Sejumlah hal masih menjadi sorotan publik seperti keadilan yang baru hadir ketika suatu peristiwa viral.
Kemudian ada juga kasus peredaran narkoba yang melibatkan polisi serta kasus suap yang melibatkan antar anggota Polri.
Lalu apa saja yang harus dibenahi dan juga apakah Polri presisi sudah tercapai?
Kami akan bahas bersama peneliti dari Institute for Security and Strategic Studies, ISEE atau ISES, Pak Bambang Rukminto.
Selamat sore, Assalamualaikum Pak Bambang.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Menarik tadi kita simak apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi di GBK, Pak Bambang, ibarat sapu lidi nih Pak Kepolisian.
Harus lurus dan tidak boleh bengkok.
Kalau Anda menanggapi statement Pak Jokowi seperti apa, Pak Bambang?
Pak Bambang mendengar suara dari studio.
Disampaikan oleh Presiden ya. Hanya saja ada tambahan sebenarnya bagi saya.
Sapu bukan hanya sekedar sapu yang lurus.
Sapu yang saja, tetapi sapu yang bersih.
Karena kalau sapu.
Lurus saja tapi tidak bersih.
Akhirnya sapu ini juga akan mengotori lantai yang sudah kotor.
Tidak bisa menjadi alat. Baik.
Baik, Pak Bambang, nampaknya ada gangguan komunikasi, kami harus perbaiki.
Usai jeda kami akan kembalikan.
Pak Bambang tetap bersama kami pemirsa di CNN.
terima kasih pak bambang
terima kasih pak bambang
terima kasih pak bambang
terima kasih pak bambang
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom, pemirsa.
Hari ini 1 Juli 2023 institusi Kapolri berusia 77 tahun, sejumlah langkah ditempuh Kepala Kepolisian Negara RI.
general polisi listio sigit prabowo beserta sejarahnya untuk mengulikan citra polri di mata publik

Sejumlah hal masih menjadi sorotan publik seperti keadilan yang baru.

Viral kemudian kasus kendaraan narkoba yang melibatkan polisi.
Serta kasus suap yang melibatkan antar anggota Polri.
Apa saja yang harus dibenahi?
Kemudian apakah Polri presisi sudah tercapai?
Kami akan bahas bersama peneliti dari ISES, Institute for Security and Strategic Studies,
Pak Bambang Rukminto.
Selamat sore.
Assalamualaikum Pak Bambang, tersambung kembali.
Baik, perlu kami tegaskan.
Pemirsa di rumah dan juga Pak Bambang, sedianya kami juga mengundang pihak dari kepolisian.
Tapi hingga kini detik ini masih belum bisa bergabung, Pak Bambang.
Pak Bambang, tadi juga sempat saya dengarkan apa yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Bhayangkara sejati tidak boleh mengabdi, berhenti mengabdi.
Apakah sebenarnya ini pesan yang tersirat kepada Polri?
Ya, mindset kawan-kawan kepolisian itu harus kembali ke kitohnya gitu.
Sama seperti di Semboyan Polri, Rastra Sewa Kotama.
Bahwa Bhayangkara itu adalah abdi nusa dan bangsa, abdi utama nusa dan bangsa.
Artinya seorang anggota kepolisian ini benar-benar menjadi pelayan dari negara.
Yang sama seperti apa itu.
Sesuai dengan tupoksinya bahwa seorang anggota polisi itu diamanai untuk mengayomi, melindungi, melayani masyarakat.
Itu adalah pekerjaan utamanya, bukan hanya sekedar menjadi pegawai kepolisian seperti itu.
Makanya selama ini saya melihat banyak yang mengartikan bahwa menjadi seorang polisi itu menjadi pegawai kepolisian.
Mereka datang pagi, pulang hanya menjalankan tugas-tugas ritual.
Tapi tidak benar-benar melayani masyarakat.
Makanya kasus-kasus yang selama ini terjadi salah satunya juga disebabkan itu.
Bagaimana masyarakat masih merasa kurang dilayani.
Makanya kemudian mereka lebih memilih untuk memviralkan lebih dulu.
Daripada melaporkan kepada polisi terkait dengan kasus-kasus yang menimpanya.
Seperti itu, Mas Heranov.
Artinya memang terjadi ya Pak ya, sampai dengan detik ini viral dulu baru ditelusuri.
Tanpa viral, mandek gitu kasusnya di kepolisian.
Ya, salah satunya karena mindsetnya masih menjadi pegawai kepolisian itu tadi.
Ini kan harus ada revolusi mental di tubuh kepolisian.
Bukan hanya sekedar reformasi.
Karena kalimat reformasi ini sepertinya sudah menjadi klise.
Karena reformasi kepolisian sudah digaungkan sejak awal reformasi.
ketika terus kemudian dilanjutkan seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ketika dipisahkan antara TNI dan Polri gitu.
Tetapi semangat itu kemudian memudar, bahkan malah salah kaprah.
TNI yang semakin profesional, sementara Polri malah menjadi militeristik.
Ini yang harus menjadi evaluasi secara menyeluruh oleh Polri.
Bukan hanya oleh Polri, tetapi oleh negara.
Karena konsep-konsep yang sekarang dilakukan.
Itu adalah konsep 20 tahun yang lalu.
Undang-Undang 2 tahun 2002.
Sepertinya sudah tidak layak lagi untuk mengantisipasi masa depan yang semakin cepat.
Dengan kehadiran teknologi informasi dan perkembangan sosial yang ada.
Makanya memang harus negara yang harus melakukan evaluasi terkait dengan Polri ini.
Karena kalau hanya sekedar mengedepankan
Polri dari internal, perubahan itu dari internal sepertinya sangat susah.
Kasus-kasus yang selama ini terjadi selama satu tahun.
Itu menunjukkan bahwa reformasi di tubuh kepolisian itu tidak berjalan.
Kasus yang menimpa Polri terkait dengan perwira-perwira tingginya.
Itu sangat sangat signifikan sekali dalam menggerus kepercayaan masyarakat kepada kepolisian.
Padahal perwira-perwira tinggi ini adalah kader-kader terbaik.
Yang merupakan produk dari proses bertahun-tahun di tubuh Polri.
Makanya kalau kemudian mereka melakukan kesalahan.
Ini ada apa dengan sistem dan proses di tubuh Polri?
Sehingga memunculkan kader-kader yang kemudian malah mengecewakan.
Dan malah merusak marwah dan kewibawaan Polri sendiri.
Bambang, tadi kan juga dikatakan oleh Pak Jokowi.
Ada pemandangan yang berbeda ketika puncak perayaan Bhayangkara yang terjadi pada hari ini di GBK.
Tidak ada mobil yang menjemput Pak Jokowi masuk ke dalam GBK dalam pemeriksaan.
Artinya apakah ini sebagai bentuk Polri memperbaiki citranya yang dinilai sebagai bergaya hidup mewah?
Pak Bambang.
Salah satunya mungkin demikian ya.
Gaya hidup mewah ini kan bukan hanya sekedar seremonial.
Tetapi harus diterapkan dalam hari per hari.
Dan memang harus menyentuh substansi.
Kalau hanya seremonial saja.
Saat ini mungkin tidak bergaya hidup mewah.
Tetapi di lain hari mereka akan berperilaku seperti itu kembali.
Yang menjadi pokok dalam menekan gaya hidup mewah itu sebenarnya di LHKPN.
Laporan harta kekayaan pejabat negara.
Selama ini banyak petinggi Polri yang tidak melaporkan.
Tidak disiplin melapor.
Ini yang sangat mengecewakan dan kontraproduktif dengan himbauan terkait gaya hidup mewah.
Seperti itu, Mas.
Kalau kita ingat kembali Pak Bambang.
Ketika uji kompetensi dan juga kelayakan di DPR.
Pak Listio itu tegas mengatakan akan membawa visi Polri presisi.
Apakah sudah tercapai Polri Presisi hingga kini?
Saya rasa masih sangat jauh ya.
Memang dalam fit proper test.
Seorang calon Kapolri tentu akan menjabarkan ide-ide dan konsep-konsep yang ideal.
Tetapi lagi masyarakat tentunya tidak hanya sekedar butuh konsep-konsep.
Tetapi implementasi di lapangan.
Dalam setahun ini implementasi itu nyaris tidak ditemukan oleh masyarakat gitu.
Seringkali Pak Kapolri menyampaikan statement yang sangat bombastis dan sangat heroik.
Misalnya dengan akan memotong kepala ikan yang busuk.
Karena ikan itu busuk dari kepalanya.
Tapi fakta-faktanya kan masih banyak kepala-kepala di tubuh kepolisian yang masih dilindungi gitu.
Saya melihatnya demikian.
Kasus-kasus terkait dengan Ferdi Sambo, Teddy Minahasa.
Ini memang tetap diproses, tetapi substansinya belum menyentuh.
Belum menyentuh substansinya.
Isu-isu terkait kasus Ferdy Sambo misalnya, konsorsium judi, judi online, mafia tambang, dan sebagainya.
Masih menjadi PR sampai sekarang dan belum dituntaskan seperti itu.
Artinya PR tadi membuat Polri itu belum presisi atau belum terwujud Polri presisi itu ya Pak?
Masih sangat jauh.
Masih sangat jauh, kapan?
Ya, harapannya secepatnya.
Ya. Tapi.
Kalau melihat dinamika sekarang, apalagi tuntutan pemilu dalam waktu dekat.
Sepertinya Polri harus benar-benar bekerja keras untuk mengejar bukti dari jargon yang sudah disampaikan di awal kepemimpinan Pak Listio.
Dan Pak Listyo butuh semacam ketegasan ya.
Dan ketegasan saya.
Ketegasan dari Pak Listio dalam melakukan pembenahan di internal.
Tanpa ada ketegasan Pak Listyo, lagi-lagi sanksi-sanksi atau peraturan itu hanya sekedar sebagai macan kertas saja gitu.
Hanya tegas di kertas, tetapi implementasinya masih jauh seperti itu.
Baik, kita harapkan memang Polri presisi akan segera terwujud ya.

sekarang kita akan mencari pertanyaan dari pak listio tidak hanya visi misi yang dibawakan di parlement

ketika uji fit dan proper test ketika akan maju menjadi calon kapolri begitu ya pak bambang
Sepakat ya Pak Bambang.
Kita harapkan dengan Bhayangkara 77 Polri semakin bangkit.
Dan juga seperti Pak Jokowi katakan tadi tidak akan berhenti mengabdi begitu ya Pak.
Terima kasih Pak Bambang.
Prasewakotama.
Polri adalah abdi utama nusa dan bangsa.
Abdi utama Nusa dan Bangsa.
Dikembangkan pada kawan-kawan Polri.
Baik, terima kasih Pak Bambang Rukminto, pengamat kepolisian dari ISES bersama kami di Newsroom.
Selamat sore, assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.